Ketua Komisi 2 DPR RI Ahmad Doli Kurnia meminta Pusat Pelaporan dan juga Analisis Transaksi Keuangan PPATK mengusut tuntas dugaan kepala daerah yang memiliki rekening kasino di luar negeri.
Komisi 2 DPR juga mendorong agar Kemendagri melakukan pembinaan terhadap sejumlah kepala daerah.
Komisi 2 DPR RI menerima temuan baru dari PPATK mengenai rekening kasino dari salah satu kepala daerah.
Namun informasi itu diminta untuk dilengkapi oleh DPR agar aparat penegak hukum segera menindak kepala daerah yang diduga memiliki rekening kasino tersebut.
Selain itu, Komisi 2 DPR RI juga mendorong Kemendagri untuk melakukan pembinaan terhadap sejumlah kepala daerah agar tidak terjadi hal yang berpotensi merugikan negara. Kejadian yang presiden buruk lah ya. Kepala daerah itu kan ya pemimpin rakyat di kabupaten kota atau di provinsi gitu.
Jadi dia jalan-jalan saja, ya, dana itu berapa, dari mana alirannya, terus kemudian siapa, atas nama siapa itu.
Kalau disebut kepala daerah, kepala daerah yang mana gitu kan.
Nah, itu yang pertama. Yang kedua, kita juga mendorong supaya aparat penegak hukum ya juga segera mengambil inisiatif.
Kepala daerah itu kan ya pemimpin rakyat di kabupaten kota atau di provinsi gitu.
Jadi dia jalan-jalan saja, ya kita patut mempertanyakan.
Apa tidak lagi ada tugas fungsinya yang di daerah sehingga dia bisa jalan-jalan.
Apalagi jalan-jalannya pergi ke tempat dunia-dunia gelap seperti itu. Ya.
Dan kepada Kementerian Dalam Negeri juga kita minta sebagai mitra Komisi 2 untuk meningkatkan pembinaan terhadap kepala-kepala daerah ini ya.
Komisi Pemerintahan DPR mendesak Pusat Pelaporan Analisis dan Transaksi Keuangan atau PPATK.
Segera merilis data kepala daerah yang diduga melakukan pencucian uang di kasino.
Komisi 2 juga meminta Kemendagri agar proaktif bekerjasama dengan PPATK.
Untuk mengungkap data pemarkiran dana kepala daerah di kasino luar negeri.
Wakil Ketua Komisi 2, Saan Mustopa menilai dugaan pencucian uang kepala daerah di kasino adalah isu sensitif.
Sehingga PPATK harus segera merilis hasil penyelidikan mereka.
Agar tidak menimbulkan spekulasi di masyarakat. Menurut Saan, jika tidak segera diungkap siapa
Kepala daerah dan pejabat publik yang ditengarai melakukan pencucian uang di kasino.
PPATK akan dinilai hanya melempar isu tidak bertanggung jawab.
Komisi 2 juga meminta Kemendagri Tito Karnavian.
Segera merespon cepat temuan PPATK ini dengan mengecek kebenarannya.
Dan berkoordinasi dengan penegak hukum.
kapten harian ayo cdc menunjukkan pema menyebabkan penyelidikan k respons dalam masa mendatang
Tidak hanya melempar isu, tidak hanya melempar dugaan, tapi juga harus bisa dipertanggungjawabkan.
Jadi ungkap aja gitu loh semuanya. Itu penting.
Temuan Pusat Analisis dan Transaksi Keuangan atau PPATK tentang adanya dana yang fantastis terparkir di rekening kasino di luar negeri menjadi sorotan publik beberapa hari belakangan.
PPATK pun didorong untuk mengungkap siapa saja kepala daerah atau anggota DPD yang diduga melakukan pencucian uang lewat kasino.
Bagaimana sebetulnya pencucian uang lewat kasino ini dan tepatkah langkah PPATK menyampaikan isu ini ke publik sebagai upaya pencegahan?
Kita akan coba ulas soal cuci uang di kasino yang 2 hari belakangan ini kira-kira menjadi topik yang hangat diperbincangkan oleh publik.
Kita akan bahas bersama dengan ada Ibu Yenti Garnasih, pakar TPPU dari Universitas Trisakti. Selamat malam, Bu Yenti.
terima kasih ibu sudah hadir di prime news
Dan ada Kang Saan Mustopa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI. Selamat malam, Kang Saan.
Sebelum kita mulai dialognya, kita coba dengarkan terlebih dahulu.
Tadi kami sempat mewawancarai PPATK, Kepala PPATK.
Kita akan dengarkan apa kemudian apa yang disampaikan oleh PPATK terkait dengan ini adalah bagian dari upaya pencegahan dan tidak menyebutkan nama siapa pun kepala daerah ataupun pejabat negara yang diduga melakukan tindak pidana pencucian uang lewat kasino.
tidak menyebutkan nama siapapun kepala daerah atau penjabat negara yang diduga melakukan tindakan pindahan pencucian uang lewat kasino
Itu kan ada dua sisi, sisi pencegahan, sisi pemberantasan.
Nah, di sisi pencegahan kami itu bisa melakukan yang namanya warning effect.
Jadi kami bisa mengumumkan sesuatu ya dengan mengedepankan azas tidak.
Azas praduga tidak bersalah.
Sehingga memberikan efek mengingatkan kepada si terduga pelaku tindak pidana untuk tidak melakukan penyimpanan dana yang diduga hasil dari kegiatan ilegal itu ke kasino di luar negeri.
Oke.
Kan itu tujuannya. Jadi kami tidak menyebut nama ya.
Ingat, tidak pernah PPATK menyebut nama seseorang, kepala daerah, daerah mana, kasino-kasino apa.
Itu tidak pernah kami sebut.
Kami hanya bermaksud mengingatkan bahwa pelaku tindak pidana atau si terduga pelaku tindak pidana harus berhenti melakukan praktek-praktek yang tidak baik ini.
Ya, Kang Saan dan juga Bu Yenti, tadi adalah pernyataan dari Kepala PPATK sebetulnya.
Mengatakan agak berbeda dengan apa yang katakan Kang Saan.
Kalau Kang Saan katakan diungkap saja ke publik siapa kemudian kepala daerahnya agar tidak menjadi isu yang tidak bertanggung jawab.
Tapi tadi kita dengarkan bahwa Kepala PPATK mengatakan bahwa ini justru menjadi bagian yang dilakukan oleh PPATK sebagai fungsinya untuk pencegahan.
Kang Saan, apakah kemudian dengan menyampaikan ini ke publik sebagai bentuk pencegahan, menurut Anda ini kurang tepat atau bagaimana sebetulnya?
Ya kalau sudah diungkap ke publik ya.
Dan sudah menyatakan.
Walaupun identitas daerahnya, kasino mana yang tidak diungkap, tidak disebutkan.
Tapi kan sudah menyebutkan ada kepala daerah yang menyimpan dananya di sebuah kasino.
Sebagai sebuah bentuk dari modus pencucian uang.
Kalau udah disebutkan, itu kan sudah diungkap.
Maka kalau memang mau tidak mau disebut identitasnya, bisa aja PPATK.
Itu menyampaikan itu ke penegak hukum.
Apakah KPK, kejaksaan, atau kepolisian untuk ditindaklanjuti.
Ini kan temuan.
Nah, beda antara pencegahan sebagai sebuah himbauan.
Kalau himbauan itu kan belum menyebutkan.
Jangan melakukan ini itu. Jangan begitu itu.
Ini kan ada.
Nah, itu kan beda.
Nah, maka saya kenapa kita meminta mendorong.
Tentu yang pertama sekali lagi.
Sebuah lembaga yang punya fungsi untuk mencegah dan menelusuri.
Tentang transaksi-transaksi yang mencurigakan.
Itu sebagai bentuk pencucian uang dan sebagainya.
Kalau memang itu terkait dengan kepala daerah.
Karena memang PPATK dilindungi oleh undang-undang.
Untuk merahasiakan nama itu tadi.
Satu ke lembaga penegak hukum.
Yang kedua berkoordinasi.
Dengan Kemendagri.
Kasih tahu Mendagri.
Ini ada kepala daerah.
Yang melakukan praktek seperti ini.
Yang memang di situ ada fungsi untuk.
Punya kewenangan.
Untuk melakukan pembinaan dan sebagainya terhadap kepala daerah.
Itu bisa juga memanggil kepala daerah yang bersangkutan.
Untuk dimintain keterangannya.
Apakah benar seperti yang dituduhkan oleh PPATK?
Melakukan praktek pencucian uang.
Menyimpan dana di sebuah kasino.
Dan supaya juga Mendagri.
Punya langkah langkah preventif ke depannya.
Untuk mencegah kepala kepala daerah yang lain.
Untuk tidak melakukan hal yang sama.
Jadi kalau kemudian PPATK mengungkap ini ke publik.
Sebagai deterrent effect menurut Anda kurang tepat begitu.
Justru menimbulkan isu saja di Isu aja.
Itu kan menimbulkan spekulasi aja.
Tapi kan akhirnya kita jadi tahu.
Kang Saan, bahwa ternyata ada dugaan itu.
Tapi kan KPK apa PPATK tetap menyembunyikan.
Tadi dengan dali untuk pencegahan dan sebagainya.
Ini sudah disebut.
Tapi anggap aja.
Ini dijadikan sebagai sebuah trigger.
Sebagai sebuah contoh ini loh.
Ada kepala daerah yang melakukan ini.
Yang lain-lain jangan lakukan.
Cukup di sini saja.
Itu penting menurut saya.
Supaya spekulasinya nanti.
Tidak semakin ke mana-mana. Semakin ke
Tapi jelas dilokalisir.
Jelas nanti penanganannya dan sebagainya.
Bu Yenti, yang paling mendasar.
Yang paling kemudian mungkin publik juga ingin tahu.
Ketika ini kan wah ada pencucian uang di kasino.
Rasa rasanya kita baru dengar.
Begitu ya. Saya nggak tahu ya, mungkin yang lain juga pernah dengar atau tidak begitu.
Apakah ini menurut Bu Yenti adalah modus baru dalam TPPU?
Atau ini justru sebetulnya model lama?
Tapi memang luput saja dari perhatian publik.
Sebetulnya sebelum ke situ ya, saya ingin.
Sebenarnya bukan begitu.
Kalau pencegahan itu ya nggak seperti ini.
Kalau pencegahan itu memang tidak ada kejadiannya.
Kemudian dia melakukan langkah langkah pengawasan.
Langkah-langkah yang lain lah ya.
Kalau ini kan berarti kan dari LH.
Tentunya dari LHA hasil analisisnya.
Kemudian disampaikan ke publik.
Bahwa ada yang ke kasino.
Walaupun tidak menyebutkan ke mana.
Dan ini kalau dari saya.
Dari perspektif penegakan hukum.
Ini berbahaya sekali.
Walaupun tidak disebutkan namanya.
Pasti orang itu merasa.
Udah pasti merasa.
Dan itu membuat berbahaya, uang itu bisa ke mana mana.
Kecuali kalau PPATK memang sesuai dengan fungsinya.
Setelah dia ada LHA.
Ada indikasi pencucian uang dari korupsi.
Misalnya di pagi ini sering dari korupsi.
Yang ke sana.
Sebelum sampai ke media.
Harusnya sudah diberikan kepada.
harusnya sudah diberikan kepada penegak hukum
Berikan kepada penegak hukum.
Dan nanti naik, insya Allah naik penyidikan.
Kalau memang ada seperti itu.
Walaupun belum tentu.
Karena memang PPATK hasilnya adalah indikasi.
Indikasi kan belum tentu juga.
Belum tentu itu bisa iya, bisa tidak.
Sudah dibilang begini.
Tapi belum ada.
Uangnya sudah semakin hilang.
Justru terbaca begitu ya? Terbaca.
Dan memang PPATK tidak boleh menyebutkan nama.
Karena memang ada malah ada pasal yang mengatakan bahwa dia bisa kena ancaman 4 tahun ketika menyampaikan ada hal-hal seperti sedang diselidiki.
Itu nggak boleh.
Karena itu bukan kewenangannya, nanti kalau sudah di pengadilan baru bisa terbuka untuk umum.
Nah, berkaitan dengan pertanyaan berikut tadi.
Sebetulnya ya karena bombastis ya beritanya 3 hari.
Yang paling mengagetkan antara lain adalah.
Kok kepala daerah kok ya ke kasino gitu ya Pak.
Kan ini hasil pilkada ini ya.
Kok ke sana gitu ya.
Tapi sebetulnya motif seperti ini.
Ini adalah memang dulu sejak dulu digunakan para mafia mafia.
Untuk menikmati hasil kejahatannya supaya aman.
Dan itu kemudian namanya pencucian uang.
Pada umumnya memang ada yang berangkat ke kasino.
Nanti di sana pada umumnya, bukan saya ahli di kasino ya.
Nah, itu namanya ada yang namanya baccarat ya.
Bakarat itu ya.
Misalnya di Macau atau di Las Vegas gitu ya.
Itu ada yang pesan satu ruangan.
Berdua aja kan Pak ya.
Satu banker, satunya player.
Biasanya yang ini orang yang mempunyai uang ini.
Uang hasil kejahatan ini player.
And then di sana orang dari kasino itu namanya banker.
Kan hanya berdua. Berdua.
Berdua nanti apa pun ya.
Boleh, itu hanya sebenarnya bohong-bohongan aja.
Boleh menang berapa, kalah berapa, silahkan.
Tujuannya ke situ ya. Tujuannya.
Misalnya ini dari betul kepala daerah, dia akan mengatakan bahwa saya menang judi.
Silahkan cek, saya kan ke sana.
Kan ada saya di sana.
Jadi itu tujuannya dalam hal ini satu hal.
Jadi dia dibentuk bakarat yang satu ruangan berdua.
Bukan yang rolet.
Rolet itu beramai-ramai ya Pak.
Saya menceritakan ini bukan berarti saya sering ke sana ya.
Tapi karena berkaitan dengan profesional saya, jadi saya harus mempelajari.
Nah, itu bukan. Jadi.
Nah, atau yang kedua adalah dia memang investasi ke sana.
Investasi dengan pengusaha kasino itu bisa jadi.
Dia investasikan uang hasil kejahatannya untuk di sana.
Itu ya, itu adalah mekanisme atau tahapan-tahapan pencucian uang yang biasa.
Bahwa uangnya dialokasikan.
Untuk supaya lebih banyak lagi kan hasilnya.
Ini sama aja ketika hasil kejahatan narkotika oleh para bandar bandarnya ya.
Bandar-bandarnya itu kan hasil narkotika.
Dia diinvestasikan ke mana lagi, semakin banyak uangnya untuk memproduksi narkotika lagi.
Ini hampir sama.
Jadi dari pola pemikiran penjahat itu ya seperti itu.
Ya kan kalau melakukan kejahatan namanya penjahat.
Jadi sebetulnya ini.
Bukan praktik yang baru-baru banget ya.
Tapi mungkin ini baru terdengar oleh kita.
Artinya ini agak luput dari perhatian atau bagaimana?
Tapi dijawabnya nanti.
saya juga akan kekengsaan kalau gitu
Artinya kalau sudah dibuka ke publik begini.
Bolanya sekarang ada di siapa?
Kalau memang ini betul-betul mau dibongkar.
Mau diungkap kepada publik bahwa ada dugaan tindak pidana pencucian uang.
Lewat kasino oleh kepala daerah atau anggota DPD yang dikatakan oleh PPATK.
Tapi kita jawabnya nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News, sedikit banyak kita agak-agak belajar.
Cara bermain kasino tapi tidak bermain kasino.
Tapi kita akan mencari tahu bagaimana kemudian cara pencucian uang dengan modus kasino ini.
Karena ini tengah ramai diperbincangkan.
Kita kembali dengarkan apa kemudian menurut Kepala PPATK.
Tadi sempat disinggung juga oleh Kang Saan soal penegakan hukum.
Nah, ini juga sempat disinggung juga oleh Kepala PPATK.
Bahwa mereka sudah melakukan jalur ke penegakan hukum memang tidak diumumkan ke publik.
Kita coba dengarkan berikut ini.
Kami jalurnya kepada penegak hukum.
Jadi itu sudah kami lakukan juga.
Tetapi dalam hal penindakan, kami tidak bisa membawanya ke ruang publik.
Dia sendiri kan bilang itu Pak Dirjennya itu.
Dirjen Otda itu bilang, ini tidak bisa buat ruang publik.
Jadi saya tidak membawa itu apa yang kami temukan itu ke ruang publik.
Itu ke penegak hukum.
Nah, penegak hukumnya pun tidak bisa saya konfirmasi sekarang kepada siapa.
Nanti penegak hukumnya sendiri.
Kalau dia siap, dia akan jelasin.
Ya, Kang Saan, kita kembali lagi soal kemudian soal dibuka ke ruang publik.
Kalau tadi kita dengarkan apa kata Kepala PPATK, tidak dibuka ke publik karena tidak disebutkan siapa-siapanya begitu.
Justru mereka sudah melakukan.
Itu ke jalur hukum sebetulnya.
Artinya sudah betul apa yang dilakukan oleh Kepala PPATK atau bagaimana, Kang Saan?
Menurut Anda Komisi 2?
Pertama tentu ketika disampaikan tidak membuka ke ruang publik, justru ini sudah ada di ruang publik.
Sudah muncul di ruang publik, cuman kan soal identitasnya aja.
Sehingga orang semua menerka.
Kepala daerah yang mana atau pihak lain yang mana yang melakukan itu tadi.
Jadi ini sudah di ruang publik nih.
Jadi bukan lagi kalau misalnya bukan di ruang publik itu.
Menemukan sebuah temuan transaksi, ada transaksi yang mencurigakan, indikasi dari pencucian uang.
Sebelum ngomong ke publik, PPATK sampaikan ke penegak hukum.
Biar nanti penegak hukum yang bicara ke publik.
Bahwa berdasarkan hasil dari pelaporan PPATK terkait dengan transaksi mencurigakan.
Kami mentindaklanjuti dalam bentuk melakukan proses penyelidikan.
Penyidikan dan sebagainya.
Sehingga si penegak hukum yang ngomong ke publiknya.
Jangan juga misalnya berlindung dibalik misalnya tidak bisa menyampaikan ke publik.
Tapi berwacana di publik.
Tapi menyembunyikan identitas.
Nah, ini kan sama aja, itu memunculkan ke publik.
Ini satu hal.
Jadi kalau soal ini hari ini maka PPATK ketika sudah menyampaikan wacana ke publik.
Ya tinggal meminta.
Penegak hukum kalau memang itu sudah dilakukan untuk membuka ke publik identitasnya dan sebagainya.
Yang kedua, berkoordinasi dengan Kemendagri.
Dalam hal ini Dirjen Otda.
Tadi disampaikan bahwa Dirjen Otda yang menyampaikan bahwa ini tidak bisa di ruang publik.
Karena memang juga di dalam undang-undangnya, undang-undang ini tidak bisa.
Kalau dibuka ke ranah publik itu bisa dikenai penjara 4 tahun.
Ya kurang lebih 4 tahun kan gitu loh.
Nah, maka dengan Kemendagri.
Supaya apa Kemendagri juga tahu kan itu loh.
Nah, kami misalnya dari DPR khususnya dari Komisi 2 juga kan nanti bisa bicara dengan Kemendagri.
Karena gini, apa penting bagi kita untuk melakukan terus-menerus pembinaan terhadap kepala daerah.
Agar kepala kepala daerah itu melakukan fungsi kepemimpinannya dengan baik.
Dan tidak menyalahgunakan.
Kewenangannya.
Nah, kami juga kan nanti kepala bisa saja misalnya Kemendagri ketika sudah tahu identitas dan sebagainya.
Dengan Komisi 2 kan bisa melakukan rapat tertutup.
Untuk karena tidak bisa dibawa ke ruang publik.
Rapat tertutup untuk melakukan upaya-upaya.
Pertama, selain penanganan terhadap mereka yang sudah melakukan.
Yang kedua juga dalam upaya untuk melakukan pencegahan.
Karena kasus tentang kepala daerah ini.
Terhadap penggunaan APBD ini.
Bukan hanya dalam tadi modus misalnya di.
Kasino atau lain sebagainya.
Tapi juga kadang ada yang disimpan di bank.
Berlama-lama gitu kan.
Nggak digunakan.
Hanya digunakan itu misalnya bunga banknya aja dan sebagainya.
Itu kan pernah muncul juga.
Wacana apa temuan itu ke publik kan gitu kan.
Sehingga kita meminta agar Kemendagri.
Barang siapa kepala daerah.
Yang tidak menggunakan anggarannya.
Nanti diakumulasi ininya.
Itu tidak bisa nanti dana-dana.
Tidak terserap dana-dana berikutnya itu.
Yang dari pusat.
Apakah itu DAK, DAU, transfer daerahnya.
Itu tidak dilakukan.
Karena guna habiskan dulu ini.
Uang yang ada.
Nah, supaya kami bisa melakukan itu sama-sama dengan Kemendagri.
Kita ingin melakukan sebuah upaya upaya pembenahan.
Bu Yenti tadi Kang Saan katakan.
Kita bicara soal penyimpanan ya.
Kalau lagi-lagi kalau menurut PPATK.
Laporan itu dibeberkan data transaksi yang mereka lakukan sejak tahun 2011 hingga Agustus dua ribu.
Artinya sudah cukup spare waktunya agak lama.
Apakah memang untuk membaca TPPU model kasino ini agak susah atau bagaimana sih, Bu Yenti?
Ya, sebetulnya kan tidak gitu ya.
Sebetulnya kan mereka berkala ya.
Tiap tahun pun mereka mengatakan bahwa akhir tahun ada beberapa LHA disampaikan kepada penegak hukum.
Tetapi mereka juga kecewa hanya sedikit yang bisa ditindaklanjuti dan sebagainya.
Di sana itu kan bank data di PPATK.
Karena kalau ada transaksi transaksi atau cara cara yang lain yang bisa terpantau oleh PPATK.
Itu mereka langsung menganalisis.
Apakah ini memang ada indikasi suspicious transaction.
Transaksi yang mencurigakan ataukah tidak.
Nah, kalau memang mencurigakan dia kirimkan ke lembaga penegak hukum.
Terserah mereka ya, karena di situ ada baik ke polisi.
Misalnya dia curiga dari narkotika ya dia kirim ke BNN.
Atau kalau supaya aman ya ke polisi semuanya.
Jadi mereka kirim-kirimkan ke penegak hukum itu.
Kalau misal berkaitan dengan pejabat publik.
Itu pejabat pejabat daerah gitu ya.
Tapi ya tidak menutup kemungkinan.
Mereka juga melakukan tindak pidana.

Artinya bisa jadi mungkin ini hasil kejahatan yang lain.
Bukan dari korupsi bisa jadi ya.
kita nggak tahu dari mana
Atau mungkin juga uang pribadi misalnya kan kalau mungkin memang.
Kalau uang pribadi tentu tidak dikatakan sebagai pencucian uang.
Jadi artinya apa?
Kejahatan ganda artinya apa?
Kalau dikatakan ada indikasi pencucian uang.
Berarti menurut PPATK dia sudah menemukan indikasi dua kejahatan sekaligus.
Jadi ada hasil kejahatan kemudian mengalir ke kasino.
Oke, termasuk dana-dana yang tidak wajar.
Misal jumlahnya begitu yang fantastis.
Yang jumlahnya yang fantastis itu ada di kejahatan asal.
Karena ada kejahatan jumlahnya fantastis di situ.
Ini kejahatan asal.
Kemudian dia mengalir di situ adalah pencucian uang.
Pokoknya pencucian uang adalah berbicara follow up crimes.
Karena sudah ada kejahatan asal atau core crimes.
After that dialirkan ke mana pun namanya pencucian uang.
Jadi ketika mengatakan indikasi ada pencucian uang.
Artinya PPATK dengan LHA-nya sudah mempunyai.
Indikasi ada kejahatan asal dan ada kejahatan terusannya itu.
Karena dia mengatakan itu.
Artinya apa? Ini harus diamankan.
Mungkin beda persepsi, beda perspektif ya Pak ya.
Karena kalau saya perspektif saya adalah.
Kalau sudah disebutkan bagaimana caranya mengamankan uang ini.
Ya, antara lain ketika belum ada langkah-langkah penyidikan.
Kalau masih penyelidikan itu masih belum bisa apa apa.
Belum bisa ada upaya paksa.
Kalau diributkan keburu hilang uangnya.
Jadi kita berpikir kan seperti itu.
Kemudian kita cari yang bersangkutan ini di daerah mana.
Kemungkinannya kejahatan korupsi mungkin.
Kemungkinannya kan korupsi ya Pak ya.
Kemudian ini kira-kira kapan terjadinya?
Ini yang diserahkan kepada.
Kepada penegak hukum.
Supaya korupsinya ini diselidiki.
Kalau sudah disidik.
Sudah ada tersangkanya, itu yang mungkin boleh disampaikan.
Artinya kan sudah ada upaya paksa pengamanan pengamanan.
Baik uangnya, baik saksi-saksi atau barang bukti ketika kejahatan asal itu terjadi.
Jadi sebetulnya dari segmen penegakan hukum terlalu banyak berita sebelum ada pengamanan itu sangat merugikan.
Karena bisa jadi memang.
Bisa jadi tadi katakan presumption of innocence, praduga tak bersalah.
Ya, kalau tak bersalah.
Kalau bersalah hilang dong uangnya.
Jadi dua-dua hal kita harus objektif.
Kita harus jaga dua-duanya.
Bukan sekedar menjadi berita.
Bukan sekedar fitnah.
Tetapi seandainya ini benar.
Karena terlalu banyak berita sudah.
Sudah jadi di ranah publik.
Dan tidak perlu melakukan apa-apa.
Dan ternyata itu betul terjadi.
Kita kehilangan semuanya.
Pencucian uang di kasino.
Kalau kita bicara soal azas azas pencucian uang itu bisa dalam bentuk apa saja?
Kalau tidak salah juga PPATK mengatakan ini adalah bentuk barang barang mewah.
dan lain sebagainya
Itu bisa dijelaskan nanti, Bu Yenti.
Soal pencucian uang dalam pandangan pakar itu seperti apa sih sebetulnya?
Dan nanti kita akan bahas.
Kami akan bahas usai jeda.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Ya, ketika kemudian isu pencucian uang di kasino ini sudah masuk ke diskusi publik.
Ya, ini memang seperti efek domino.
Karena kemudian jadi pembahasan banyak sekali.
Siapa ini soal kepala daerah ya Bu Yenti.
Yang diduga anggota DPD.
Bagaimana kemudian pencucian uang di kasino ini.
Ternyata bentuknya juga bisa dari uang-uang kejahatan yang lain.
Tadi Bu Yenti katakan ada narkoba misalnya.
Dan lain sebagainya.
Tapi sebelum kita bahas soal pencucian uang.
Bu Yenti, bagaimana Anda melihat kalau kemudian benar ya?
Apa dugaan dari PPATK hasil temuannya ini dilakukan oleh kepala daerah sebetulnya.
Ini sebetulnya tadi kita sempat bahas ya.
Apakah ini satu hal yang mengagetkan atau yang gimana, Mbak?
Kalau saya agak-agak mengagetkan juga dalam artian.
Saya berpikir tadinya penyaringan kader itu yang jadikan kepala daerah itu sudah benar benar.
Ya, tapi namanya manusia juga ya kan.
Karena bayangannya adalah bahwa ketika 1930-an marak sekali dengan kejahatan-kejahatan jalanan.
Kejahatan-kejahatan apa ya.
Ya heroin lah apa yang di jalanan.
Miras dan sebagainya itu memang sebagian dari mereka mafia mafia itu memang antara lain ya mereka ke tempat perjudian.
Apakah kasino, apakah apa pun gitu kan.
Apakah sebagai jengket, artinya menginvestasikan untuk kegiatan itu supaya uangnya kembali lebih banyak lagi.
Tapi yang jelas adalah uang hasil kejahatan.
Nah, ternyata ini kok biasanya kalau pencucian uang itu kan buat beli mobil untuk tampil mewah lah gitu ya.
Atau mungkin juga investasi atau mungkin dialirkan ke beberapa bank gitu. Lebih.
Lebih inilah ya.
Saya nggak nyangka bahwa wah, kepala daerah yang dipilih Pak Hasan kok ini.
Sementara kita disuruh memilih langsung gitu kan.
Jadi itu kan ada sedikit apa ya, surprisingly lah, kaget dalam tanda petik ya.
Kok sampai ke sana?
Walaupun bukan berarti itu adalah modus yang baru, tidak gitu.
Tapi modus yang biasa adalah untuk misal beli rumah, beli macam-macam lah ya.
Oke, modus yang biasa biasanya apa sih Bu Yenti kalau kita kembali lagi ya, kita mengingatkan kepada publik soal pencucian uang itu biasanya modusnya seperti apa?
terus dikatakan pencucian uang itu yang bagaimana bu yan
Nah, ini kan kadang-kadang ada perdebatan sempat juga menurut saya nggak benar itu ya.
Dikatakan bahwa kalau orang habis korupsi kemudian beli mobil itu bukan pencucian uang, itu pencucian uang.
Untuk beli mobil itu pencucian uang.
Kita bukan berpikir bahwa itu uang korupsi kemudian dia beli mobil, mobil pakai sendiri, bukan begitu.
Tetapi perbuatan itu memenuhi rumusan delik.
Yaitu bahwa ada orang mentransaksikan hasil kejahatan korupsinya.
Tidak pernah dikatakan oleh undang undang transaksi itu asal bukan dipakai sendiri, nggak ada kok.
Itu adalah pencucian uang.
Jadi kalau sudah ada aliran setelah hasil kejahatan pertama apa pun dia, kemudian uang ini digunakan karena memang teorinya adalah.
Whoever enjoy his fruit of crime, siapa pun yang menikmati hasil kejahatan.
After dia melakukan kejahatan, kemudian dia menikmati apakah itu dibelikan.
Apakah diberikan pada orang lain atau
Dibelanjakan ataukah diinvestasikan apa pun.
Dikatakan atau untuk kegiatan apa pun sepanjang itu dari hasil kejahatan itu pencucian uang.
Terlepas bahwa orangnya mau kena pidana apa tidak, kita akan lihat unsur lain.
Apakah dia tahu, apakah dia sadar itu nanti.
Jadi kalau perbuatan itu.
Nah, kalau kasino, bagaimana nanti penegak hukum bisa membuktikan bahwa itu masuk ke dalam delik pidana?
Karena misalnya begini, dia kan main di negara yang mensahkan judi misalnya begitu.
Itu bagaimana Bu Yanti?
Kalau ini mau betul-betul diungkap ya ke publik.
Kalau benar-benar ini hasil kejahatan kan, kalau katanya ada money laundering ke kasino.
Berarti kita satu di step kedua kan bahwa sudah ada hasil kejahatan di Indonesia dong.
Ada hasil kejahatan di Indonesia dilarikan ke kasino.
Jadi melarikan ke mana pun, jangankan ke kasino yang belum tentu semua daerah.
Semua negara legal ya tentang itu.
Ke mana pun itu kalau dari sini ada hasil kejahatan itu adalah pencucian uang.
Nah, permasalahannya adalah bahwa yang menjadi masalah dengan judi adalah bahwa kalau hasil judi.
Kalau hasil judi di Indonesia, karena judi Indonesia dilarang, itu adalah hasil kejahatan.
Masuk ke mana pun dia pencucian uang.
Tapi kalau ada hasil judi di negara di mana judi itu di tempat itu, biasanya hanya tempat.
Di tempat itu judi dilegalkan, itu bukan hasil kejahatan.
Nampaknya ini yang menjadi menginspirasi pelaku itu.
Bahwa nanti uang ke sana toh dari sana kan nggak apa-apa kan saya punya uang dari sana.
Tetapi mereka menginginkan bahwa dia punya uang, seolah olah kita nanti tahu bahwa dia punya uang banyak itu dari hasil judi.
Padahal kalau ini benar seperti ini, padahal kalau kita bisa mengungkap itu bukan seperti itu.
Kenyataannya hasil kejahatan, hasil korupsi misalnya masuk ke sana.
Nah, tentu kita harus melakukan kerjasama internasional dalam hal ini gitu ya.
Saya tidak tahu nanti peraturan apakah.
Kalau sudah masuk ke judi itu bagaimana?
Nah, ini tentu kita harus belajar bagaimana pengungkapan mutual legal assistance on criminal matters related with dua negara atau beberapa negara yang kaitannya dengan perizinan judi.
Karena itu kan judi yang diizinkan.
Nah itu apakah nanti bisa minimal kita kan telusuri.
Jadi saya khawatirnya kalau ini semacam jengket, artinya semacam bukan jengket, kalau jengket itu kan berapa investasi ke sana, tetapi.
Kalau itu yang bakarat tadi kan dia tetap bawa uangnya.
Ya tentunya bisa dilakukan bagaimana paling tidak lah kalau sudah begini karena dia masuknya ke kasino.
Paling tidak kita apa boleh buat, tadinya kan kita maunya dua ya dapatnya ya.
Dapatnya terungkap kejahatan asalnya, korupsinya, dan uangnya juga dapat.
Saya khawatir dua-duanya gagal.
Jangan sampai begitu ya.
Jangan sampai dengan ini.
Nah, minimal kalau ini agak sulit mungkin habis dan sebagainya.
Minimal dia bisa telusuri.
Sehingga korupsinya terungkap.
Sehingga kita tidak menyimpan kepala daerah yang memang tidak benar ya Bapak.
Kang Saan, artinya miris sekali kalau betul-betul bahwa ini dilakukan oleh kepala daerah, oknum kepala daerah begitu, atau mungkin anggota DPD.
Nah, ini bagaimana Komisi 2 menilai dan apakah setelah ini sudah ramai di publik, apakah ada rencana kemudian memanggil PPATK mungkin atau Kemendagri atau apa, bagaimana Kang Saan?
Yang terkait dengan mitra Komisi 2 ya, Kemendagri.
Jadi kita tentu akan konfirmasi, akan minta dengan Kemendagri.
Untuk apa yang disampaikan oleh PPATK, Kemendagri sampaikan nanti dengan Komisi 2 dan Komisi 2 akan bahas.
Tidak hanya terkait dengan soal penanganan, yang kedua juga terkait dengan ke depannya untuk terkait dengan pencegahan dan sebagainya.
Ini penting untuk dilakukan sehingga image tentang kepala daerah yang selama ini misalnya tadi disampaikan yang banyak kena OTT dan sebagainya.
Itu kan bisa kita cegah ke depannya.
Nah, yang kedua memang tadi disampaikan oleh Mbak Yeti ya, soal terkait dengan soal pola rekrutmen.
Saya selalu menyampaikan bahwa terkait dengan pola rekrutmen pejabat-pejabat publik, apakah itu eksekutif maupun legislatif.
Kalau kita analogikan, partai ini kan ibarat sumber mata air.
Sumber mata air ya.
Kalau kita sumber mata air.
Kalau kita ingin tetap jernih.
Tentu kan pola rekrutmennya harus bersih.
Yang bersih aja dalam alirannya kan bisa terkontaminasi.
Apalagi yang keruh kan.
Nah, maka pola rekrutmen harus menjadi komitmen bersama di semua partai untuk ketika melakukan rekrutmen untuk jabatan publik, apalagi kepala daerah yang dipilih.
Praktek praktek atau transaksi transaksi yang.
Ilegal tadi, mahar dan sebagainya.
Itu yang harus dihilangkan.
Karena komponen komponen terbesar dalam proses biaya politik dalam pilkada langsung itu salah satunya adalah proses transaksi untuk mendapatkan sebuah dukungan dari partai politik lewat mahar itu tadi.
Nah, ini yang harus kita cegah bersama.
Jadi harus ada upaya komitmen bersama dari seluruh partai politik untuk membuat itu.
Dan juga dari aparat penegak hukum dan penyelenggara.
Sudah ada rencana, Kang Saan, kapan kemudian rekan-rekan di Komisi 2 akan menelusuri lebih dalam lagi soal ini karena sudah menjadi konsumsi publik ini beberapa hari terakhir?
Ya, mungkin sebenarnya kita sudah memasuki masa reses ya.
Tapi kalau memang nanti kita memang dianggap perlu banget di tengah tengah reses, kita juga bisa melakukan rapat dengan Kemendagri.
Jadi kita akan coba cocokkan waktunya.
Dengan Kemendagri dan juga dengan anggota yang lain karena memang sudah banyak yang kedapil untuk bisa secepatnya menyelesaikan ini.
Ini penting sekali menurut saya supaya tadi jangan semakin wacana ini ya.
Beritanya menjadi ke mana mana. Yang kedua, mendelegitimasi.
Ini banyak hal efeknya ya.
Dampaknya ini besar sekali.
Pertama akan ada yang namanya delegasi apa.
Istilahnya pendelegitimasian terhadap proses pemilihan.
Kepala daerah.
Jadi harus segera dituntaskan ya.
Mbak Yanti terakhir, artinya sekarang tinggal bagaimana penegak hukum ya mengungkap kasus ini.
bagaimana menurut anda terakhir
Karena kan juga siapa pun yang menyampaikan termasuk media akan bertanggung jawab juga untuk memberikan jawaban kepada masyarakat.
Jadi masyarakatnya juga jangan dibingungkan.
Jangan dibingungkan bahwa pertama, oh ternyata ada kepala daerah yang main kasino.
Itu kan juga tidak bagus ya.
Sementara biaya politiknya setengah mati itu kan ya.
Yang kedua ternyata oh diberitakan, siapa tahu mereka mengatakan apa yang dikatakan PPATK itu benar.
Hanya penegak hukumnya nggak.
Nggak jalan. Nggak jalan.
Nah, ini kalau sampai seperti ini efek penjeraan malah nggak jalan.
Pencegahan jadi nggak jalan.
Mereka tidak takut.
Jadi yang harus kita sampaikan justru begini loh.
Kalau pencucian uang itu begini.
Beli mobil pun dengan hasil kejahatan itu pencucian uang.
Pidananya bisa dua.
Dikasihkan ke siapa pun pencucian uang.
Siapa pun yang menerima pencucian uang dengan.
Dengan maksud agar mereka jangan coba-coba melakukan ini.
Nah, supaya ini namanya pencegahan.
Jadi kalau pencegahan itu contoh yang belum terjadi.
Jadi jangan sampai sedang terjadi pada orang itu.
Bukan pencegahan ya Mbak Yeti, ini sudah terjadi.
ini sudah terjadi
Kalau itu terjadi ya.
Jadi yang sekarang ini untuk pencegahan yang akan datang, tapi ketika ini sudah diamankan.
Kita tunggu bagaimana kemudian para penegak hukum ini betul-betul membuktikan bahwa ada apa.
Pencucian uang di kasino seperti apa agar tidak menjadi spekulasi di ruang publik ya.
Mbak Yenti dan juga Kang Saan.
Dan mudah-mudahan tadi Mbak Yenti katakan jangan sampai hilang dua-duanya.
Oknum yang nggak dapet, uangnya juga nggak dapet gitu.
Baik, kita akan tunggu seperti apa.
Terima kasih banyak Mbak Yenti.
Terima kasih Kang Saan.
terima kasih sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.